Anita Abdul Salam 25 tahun dan adiknya Saldi Abdul Salam 22 tahun.
Sempat dipasung pasangan Suryani dan Abdul Salam di dalam kamarnya.
Anita alami gangguan kejiwaan selama 10 tahun terakhir.
Pihak keluarga terpaksa merantai lantaran Anita kerap keluar ke jalan dan mencegat kendaraan yang lewat.
Karena kondisinya yang saat ini semakin memburuk, bahkan telah lumpuh.
Akhirnya, 6 bulan silam, pihak keluarga melepas rantai yang melekat di kakinya.
Sementara Saldi adiknya dirantai lantaran kerap mengamuk dan menyakiti anggota tubuhnya sendiri.
Namun sejak 6 bulan lalu rantai pasungannya sudah dilepas.
Gangguan jiwa Saldi bermula saat tamat sekolah menengah pertama.
Lantaran tak memiliki biaya, Saldi akhirnya putus sekolah hingga alami gangguan jiwa.
Anita dan Saldi selama puluhan tahun.
Hanya dirawat apa adanya oleh pihak keluarga karena keterbatasan ekonomi.
Untuk membeli kebutuhan sehari-hari, sang ayah hanya mengandalkan penghasilan sebagai buruh tani.
Dan jualan atap dari daun sagu seharga Rp4.000 per lembar.
Namun hasil yang didapatkan juga tak menentu hingga tak jarang terpaksa meminjam uang untuk menyambung hidup.
Dua-duanya dipasung. Kenapa dipasung, Bu?
Ibu perempuan pergi dia lari, tidak mengapa dia pergi lari. Tahu mobil kalau tengah malam atau itu.
tamu beli kasihnya malam waktu
Adiknya.
Tapi kondisinya sudah lemas sekarang.
Pihak keluarga hanya mendapatkan bantuan berupa beras raskin, sementara bantuan lainnya tak tersentuh.
Setelah viral di media sosial, Dinas Kesehatan Kabupaten Luwu yang diwakili pihak Puskesmas Bua.
Mengatakan akan berusaha mendatangkan dokter ahli.
Jiwa untuk melakukan pemeriksaan kesehatannya.
Sebenarnya kalau kita melihat dua bersaudara, mungkin ada faktor genetik yang menyebabkan gangguan jiwa.
Dan biasanya kalau faktor genetik itu memang agak berat ya.
Kemudian juga karena stresor ekonomi dan pekerjaan serta pendidikannya.
Sehingga kalau selesai berobat, sembuh, Rexolnya masih ada.
Jadi tingkat kekambuhannya.
Akan susah diatasi.
Meski mengantongi kartu Program Keluarga Harapan atau PKH sejak 3 tahun lalu,
Namun buku rekening kartu tersebut tidak pernah terisi.
Belum diketahui apa penyebab buku PKH tersebut tak difungsikan oleh pemerintah.
Hal ini pun membuat kepala desa Lare-Lare merasa kecewa.
Dan demi membantu keluarga tersebut, kepala desa akan memberikan kursi roda.
Kebetulan saya baru 1 bulan lebih menjabat, jadi saya mengambil inisiatif bahwa nanti saya tanggung sendiri secara pribadi.
Masalah jambannya, tapi kebetulan sudah ada jamban tadi saya lihat, jadi saya alihkan ke kursi roda.
Insya Allah saya akan membantu dengan kursi roda dengan pribadi.
Bukan untuk program desa, dana desa.
Memang kondisinya sudah bisa, Pak, untuk menggunakan kursi roda.
Dibilang tadi Pak Dokter bahwa
Karena dengan orang tuanya, karena mereka ini tidak pernah goyang.
Jadi mungkin katanya bagusnya kalau ditaruh di kursi roda.
Untuk didorong keluar untuk menghirup udara-udara bebas, jadi bisa katanya.
Hingga saat ini keluarga berharap agar pemerintah bisa ikut turun tangan membantu kesulitan mereka.
Ria Saifuddin, Kabupaten Luwu, Sulawesi Selatan.